Juta akun Bukalapak diretas. Ini merupakan pengakuan dari seorang hacker atau peretas dengan akun Nostika Players.
Akun peretas bernama Nostika Players mengaku menjual jutaan data akun situs populer hasil curiannya di situs gelap atau dark web.
Dilansir dari laman The Hacker News, Gnostica Players mengaku berhasil meretas 890 juta akun dari 32 situs beberapa waktu lalu.
Peretas ini kemudian menjual data curiannya dalam beberapa putaran.
Pada putaran pertama ada 620 juta akun dari 16 situs.
Di putaran kedua ada 127 juta dari 8 situs.
Sebanyak 92 juta dari 8 situs ditawarkan pada putaran ketiga.
Yang juga cukup mengejutkan, ada nama Bukalapak di dalam daftar. Saat ini hacker menawarkan penjualan tahap 4.
Nah, di dalamnya berisikan 27 juta akun dari 6 situs.
Sementara itu Bukalapak diklaim ada 13 juta akun yang berhasil diretas.
Sayangnya CEO Bukalapak Ahmad Zaki tidak bisa kami hubungi sampai dengan detik ini.
Lalu apa kata pihak Bukalapak terkait dengan peretasan ini?
Kita akan lihat dilansir dari cnbcindonesia.com, Head of Corporate Communications Bukalapak Intan Wibisono mengatakan.
Bukalapak akan selalu memastikan bahwa sistem keamanan dan juga memastikan data penting pengguna tidak disalahgunakan.
Bukalapak juga mengimbau agar pengguna lebih memperhatikan keamanan bertransaksi.